Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pagi ini mendatangi gedung KPK.
Untuk menjalani pemeriksaan terkait pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Kedatangan Ahok ke KPK merupakan pemeriksaan untuk mendalami proses pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Dalam pembelian lahan tersebut, audit BPK menemukan dugaan kerugian negara sebesar Rp191 miliar.
Ahok bersikeras audit yang dilakukan BPK November lalu terdapat sejumlah kesalahan.
Dugaan penggelembungan dana pembelian lahan Sumber Waras bermula saat Ahok masih menjabat pelaksana tugas Gubernur DKI.
Ahok menyiapkan dana 1,5 triliun rupiah dari APBD perubahan 2014.
Ahok diduga membeli lahan tersebut di atas harga nilai jual objek pajak NJOP.